Apalagi setelah berhenti kerja ya.
Orang tua sih pasti keberatan dan tidak setuju sih.
Sama sekali pilihan hidup saya ini awalnya gitu kan.
Ya susah buat meyakinin mereka bahwa saya bisa hidup dari sini gitu kan.
Tadinya enak-enak udah kerja di perusahaan gitu kan.
Kok mau dagang baju kayak gini gitu kan.
Tren bersepeda kini tengah naik daun di tengah masyarakat.
Jenis olahraga kardio ini memang tidak hanya diminati oleh kaum pria, tapi juga wanita.
Namun olahraga ini tidak sembarangan bisa dilakukan.
Ada sejumlah standar yang harus dipenuhi oleh para pengendara sepeda.
Agar tetap aman dan nyaman ketika melakukan olahraga ini.
Loh, loh, kenapa emang liatin saya? Emang saya salah kostum ya?
Iya Mas, nggak enak untuk sepedaan gituan. Enak pakai jersey ginian Mas.
Oh iya, pantes ya, saya nggak nyaman bawa sepedanya. Itu.
Itu store-nya di mana?
Deket kok dari sini, Mas, itu ada di depan.
Oh, di situ ya?
Ntar saya mau ke situ deh.
Oke, saya duluan, Mas, ya.
Ya, makasih banyak ya. Mari, Mas. Ya.
Aduh, ternyata itu dia ya.
Kenapa orang-orang yang penghobi sepeda menggunakan jersey.
Karena memang seiring waktu, walaupun olahraga bersepeda itu dikenalkan sejak zaman kolonial Belanda,
Tapi saat ini semakin banyak penghobinya.
Hal itu dimanfaatkan juga oleh anak muda yang satu ini.
Untuk membuka ceruk bisnis.
Menghadirkan beraneka ragam produk pakaian.
Ataupun jersey yang cocok dipakai bagi mereka penyuka olahraga sepeda.
Ataupun olahraga outdoor lainnya.
Demikian brand yang dibangun sejak tahun 2012 oleh Bayu Pribadi.
Mengambil lokasi kantor dan tempat produksi di Bekasi.
Jawa Barat, saat ini Boys Toys sudah cukup mempunyai nama di kalangan para penyuka olahraga bersepeda.
Salah satu faktor yang membuat Boys Toys cepat diterima di kalangan pesepeda.
Karena kualitas bahan yang mampu membuat seorang pesepeda merasa nyaman saat memakainya.
Kita kan butuh untuk penyerapannya keringat yang cepat.
Habis itu yang bisa menyesuaikan dengan temperatur, suhu.
Jadi ya memang harus pakaian yang benar-benar nyaman dipakai sama badan kita.
dan satu lagi kalau kita untuk atlet itu harus menyesuaikan dengan suhu yang cukup baik untuk kita untuk berjalan jalan dengan baik

Seiring namanya yang terus menggema di kalangan pesepeda tanah air,
Boys Toys membuktikan kualitas produknya dapat diterima dan digunakan para atlet di berbagai arena balap sepeda.
Tidak hanya bagi atlet dalam negeri,
Boys Toys juga menjadi apparel sponsor bagi atlet sepeda berbagai negara hingga Eropa.
Siapa mengira bisnis beromset ratusan juta rupiah ini dimulai dari kenekatannya.
Keluar dari sebuah perusahaan migas.
Naluri bisnis pemuda berusia 35 tahun ini sudah mulai tampak sejak ia duduk di bangku sekolah menengah pertama.
Saat itu, ia sudah mulai menawarkan pembuatan t-shirt kepada teman-teman sekolahnya.
Lulus dari Fakultas Teknik Geologi Universitas Padjadjaran pada 2015.
Bayu bekerja di sebuah perusahaan migas.
Namun, panggilan hati untuk berbisnis pakaian membuatnya mulai kembali berbisnis t-shirt di waktu senggang.

Juga mulai dengan modal 0 rupiah. Apakah memang benar-benar 0 rupiah? Untuk
Pertama mulai ya.
Setelah Seperti apa detailnya modal 0 rupiah ini?
Benar-benar kita cuman rilis desain, kita upload di Facebook, kita tag orang-orang.
Setelah mereka tertarik, kita produksi langsung hari itu juga.
Karena kita cari tukang sablon manual yang mau ngebut gitu ya kerjanya.
Betul itu di Pamulang. Setelah itu.
Kita besok harinya sudah bisa dikirim.
Cuman satu hari.
Iya, untuk awal mulai. Langsung jadi. Untuk awal mulai seperti itu.
T-shirt ya, waktu itu masih mulainya.
Tapi waktu itu ketika t-shirt di desain, di-upload di Facebook, pre-order kan berarti prosesnya. Iya, PO gitu.
Itu yang di tag siapa ya? Apakah siapa pun yang ada namanya di list friends di Facebook atau ada market tertentu yang disasar? Eh.
Jadi kita kan di Facebook itu kita cari teman-teman yang benar-benar pesepeda gitu yang.
Di data diri kan ada tuh hobinya apa gitu.
Setelah ini kita add mereka satu-satu, setelah itu kita rilis produk, kita tag mereka gitu kan.
Jadi udah menyasar langsung ya, yang Ya, langsung.
Itu juga identik dengan hobi yang Bayu punya kan ya?
Seperti itu. Makanya akhirnya beralih juga di
Karena mulai dari pesepeda, akhirnya hobi pesepeda, jualan juga Aparel sepeda. Sepeda.
Baik. Nah, kemudian ketika berjualan secara pre-order seperti itu, bisa dapat berapa pesanan biasa setiap bulannya?
Masih belum terlalu banyak sih ya, karena waktu t-shirt pasti tidak sebanyak pesanan jersey.
Pas 2012 aja mulai berani nerima orderan jersey, baru situ mulai ketemu jalannya. 2012
Pada periode 2010 hingga 2012, Bayu memasarkan desainnya hanya mengandalkan sistem pre-order dari media sosial Facebook.
Baginya, informasi pribadi yang tertera di sosial media ratusan juta.
baginya informasi pribadi yang tertera di facebook
Waktu itu saya sih belum.
Saya terima aja, saya beraniin. Dan ternyata setelah kita jalanin, oh mudah ya.
Ternyata hasilnya bagus dan harganya kompetitif banget gitu, apa, ngejual banget gitu kan.
Udah kita fokusin, oh berani lah kita jalan, kita kembangin sayap lagi.
Oke. Terus 2012 mulainya sendiri ya?
Sampai sekarang masih, oh ya, awalnya sendiri, tanpa pegawai, tanpa ini. Awalnya sendiri ya, tanpa pegawai. Nah,
Itu kan juga Anda sempat ketika ditawarkan jersey sebagai seorang lulusan teknik geologi gitu ya.
Seperti apa sih harus belajar desain lagi, belajar bahan lagi?
Sulit nggak untuk beralih dari mungkin latar belakang pendidikan itu harus mempelajari bahan kemudian berjualan?
Dari awal sih emang udah seneng desain sih, jadi udah belajar sedikit-sedikit.
Corel, Photoshop sih emang udah mainan sehari-hari sih pas kuliah Main sehari-hari ya.
Biarpun nggak bukan background pendidikannya di situ, tapi kan itu hal umum sih, hampir semua orang bisa sih.
Semua orang bisa ya. Berarti.
Industri kreatif bisa dikembangkan siapa
Nah, kemudian ketika Anda sekolah kuliah di teknik geologi.
Beralih bisa disebutlah bahasa kasarnya dagang baju gitu ya.
Iya, ada.
Itu gimana sih respon teman-teman ataupun keluarga?
Ya pasti, apalagi setelah berhenti kerja ya.
Orang tua sih pasti keberatan dan tidak setuju sih sama sekali pilihan hidup saya ini awalnya gitu kan.
Ya susah buat meyakinin mereka bahwa saya bisa hidup dari sini gitu kan.
Tadinya enak-enak udah kerja di
Perusahaan gitu kan, kok mau dagang baju kayak gini gitu kan.
Tapi udah jalanin di sini, lama-lama mereka ini kok restuin.
Tahun 2012, Bayu semakin serius menekuni bisnis jersinya.
Ia bahkan menjadikan mobilnya sebagai agunan untuk mengajukan kredit mikro sebagai modal membeli alat print jersey.
Dalam setahun, ia berhasil balik modal dan menebus kembali mobil yang menjadi jaminan tersebut.
Seperti apa sih pendekatannya? Pasti kan agak beda ya tentu.
Ketika pilihan kita harus dikomunikasikan sama orang tua itu.
Seperti apa perjuangannya? Perjuangan sih ya.
Sampai orang tua.
perjuangannya sih berat sih sampai orang tua
Saya baru dapat restu tuh sekitar berapa hari sebelum bapak meninggal gitu kan.
Baru oke lah, baik kalau mau usaha.

Sebelumnya sih sampai ini masih.
Ngizinin gitu sampai beberapa hari sebelum meninggal baru dapat restu dari buat silakan kalau mau usaha gitu. Tapi yang benar gitu kan. Baru dari situ udah semuanya mudah.
Udah izin dari orang tua, udah deh restu emang segalanya sih, restu orang tua tuh. Restu dari orang tua.
Tapi orang yang paling mendorong Anda untuk bisa berbisnis sampai ada di level ini siapa?
Mungkin nggak mendorong, tapi selalu support.
Berarti ibu pada saat itu tetap mendukung apa pun pilihannya?
Iya, karena ibu basisnya dari dunia fashion juga, apa, senang jahit, senang usaha juga.
Banyak belajar dari ibu bikin pola tuh gimana, cari bahan tuh gimana, ngejahit tuh gimana. Banyak belajar dari ibu. Banyak.
Pada awal bisnisnya, pesanan pakaian itu ia lempar ke vendor.
Namun karena semakin besar, pada
2012, Bayu.
Mulai mempekerjakan dua penjahit.
Tahun berikutnya malah mulai menambah staf karena orderan semakin meningkat.
Tiap bulan setidaknya ada 600 jersey yang harus dikerjakan.
Kalau misalnya ada komplainnya biasanya dicek dulu.
Di cross check antara dari data dari customer sama dari CS kita.
Mas Rian, sekarang ini ruang kantor kita nih, semua proses kreativitas.
Mulai di sini. Nah, ini Mas Farid namanya yang tadi saya bilang.
Kita. Mas Farid. Ya. Berarti ini yang dari 2012 bergabung bersama Boyfest ya? Oh, ikut sama kita.
Mas, sebagai seorang desainer jersey, seperti apa sih perubahan selera masyarakat ataupun customer dari tahun ke tahun?
Untuk perubahan selera sih ada pasti.
Karena pasar juga, customer itu ngikutin pasar, desain-desain ada di pasar.
Perubahan desain kita juga seiring mengikuti itu.
Tapi kalau sekarang desainnya lebih bernuansa seperti apa ya? Apakah yang desain-desain rumit?
Seperti itu? Simple sih, lebih ke simple, makin ke sini tuh. Makin Makin hari.
Makin simpel ya. Simple. Oke Mas, kayaknya lagi banyak kerjaan juga nih mendesain ya. Iya, oke. Selamat melanjutkan. Saya ngobrol lagi sama Mas Bayu. Iya. Sip.
Nah, di sini kan pasti dilakukan selain proses desain ini, dari desain menjadi sebuah produk itu butuh waktu berapa lama?
Tergantung quantity sih ya. Tapi kalau untuk hitungan per piecesnya cuman berapa menit sih bisa kita telusurin ya.
Dari Dari desain, printing, sampai jadi baju setengah jam paling sih. Menit bisa langsung.
Apakah dari setiap proses tahapan tadi dari desain kemudian masuk printing, quality control terus jalan?
Ya, pasti kita jaga dengan baik itu dari ada checklistnya sendiri-sendiri.
Jadi untuk warna, mirrornya, tulisan nama, tulisan nomor harus dicek terlebih dahulu sebelum dilanjut lagi ke proses setelahnya, press.
Biasanya walaupun yang namanya manusia ya, walaupun udah dicek kan biasanya tetap ada error kecilnya juga.
Biasanya kalau di proses printing, yang sering salah itu apa?
Mungkin warna kali ya. Kadang kan namanya mesin kadang.
Nggak konsisten atau apa. Tapi setelah proses press, kita quality control kembali.
Jadi udah gerbangnya banyak biar nggak sampai lolos ke kelas.
Pada bagian printing, pengerjaan dilakukan oleh dua karyawan.
Pengerjaan menjadi cukup cepat karena terbantu oleh mesin cetak berteknologi tinggi yang dapat bekerja hingga 24 jam penuh perharinya.
Hasil desain yang sudah di print kemudian menuju tahapan pengepresan.
Di sini, desain tersebut dipindahkan ke bahan polyester.
Saat ini ada tiga tenaga penjahit yang bekerja di bawah Boys Toys.
Bayu tidak menetapkan jam kerja yang tetap bagi mereka.
Mereka diberikan jam kerja yang fleksibel.
Alasannya dibalik melakukan strategi seperti itu?
Lebih cepat mengejar produksi, speednya jauh lebih cepat.
Jadi ini kalau kurang lebih misalnya lagi ada tiga seperti ini, itu masing-masing bisa mengerjakan berapa?
Sekitar 50 sampai 70 pieces per hari.
Tapi kan kalau kita bilang sejumlah pebisnis apparel sekarang, brand-brand besar seperti itu, mereka kan udah nggak mau pusing.
Dengan harus mengelola penjahit. Iya, rata-rata tidak punya.
Melempar ke vendor. Heeh.
Tapi kenapa masih bertahan dengan mengelola penjahit gitu?
Karena untuk kecepatan proses ininya, QC-nya lebih terjaga.
Mempermudah semua deh kalau satu atap seperti ini dari kantor, produksi dalam satu atap jauh lebih mudah buat kita.
Control dan speednya.
Apa sih yang biasanya Anda lakukan untuk mengecek, ini kan bisa dikatakan mitra mitra kerja juga ya?
Nah, untuk mengetahui maksudnya mereka sesuai dengan karakter yang Boys Toys miliki itu apa? Itu yang
Lebih sering briefing aja sih.
Ini gimana, kendalanya apa, segala sesuatu tentang itu. Bicara aja, dibicarakan semuanya.
Tapi kalau proses perekrutan penjahit-penjahit ini ada kriteria khusus nggak yang harus dipahami yang sesuai standarnya? Nggak.
Kita lihat kualitas jahitannya aja, udah cukup tahu mengerti tentang mesinnya, seberapa rapat jahitannya, kerapihannya, itu aja sih.
Oh, berarti mereka begitu masuk dites dulu.
Pasti tetap ya.
Nah, baiklah. Kalau kita melihat sejumlah prosesnya kan dari hulu ke hilirnya, berarti bisa dikatakan ini proses akhir ya?
Sebelum di finishing, ya. Saya setelah dijahit nanti di finishing lagi.
Finishing yang dilakukan itu.
Hanya packing, buang benang, dan steam, seperti itu aja.
Baju yang sudah di packing pun kemudian siap dikirimkan.
Dalam mengantisipasi keluhan dari customer, Boys Toys memiliki metode khusus.
Kalau misalnya ada komplainnya biasanya dicek dulu, di cross check antara dari data dari customer sama dari CS kita.
Jadi barang boleh dibalikin, tapi tergantung dulu nih maksudnya kesalahannya seperti apa, kayak gitu.
Kalau untuk kesalahan nama kita pasti bisa ganti. Kalau untuk yang lainnya ada rumusnya buat kita biasanya.
Cara trik pendekatannya sih sebenarnya, treatmentnya seperti apanya kayak gitu.
Jika di rata-rata, maka waktu yang dibutuhkan dari fase printing hingga menjadi jersey siap pakai ialah 30 menit.
Wah, akhirnya jadi juga jersinya. Terima kasih ya. Oke.
Baiklah, kita akan membandingkan seperti apa kenyamanan, apakah lebih nyaman menggunakan pakaian seperti ini untuk bersepeda.
Ataukah memang benar lebih nyaman menggunakan jersey ini?
Ternyata ini rasanya ya kalau memakai jersey dan celana yang memang didesain khusus untuk melakukan olahraga outdoor.
Khususnya olahraga bersepeda seperti ini.
Dan berbicara mengenai bisnis ini, setelah malang melintang selama kurang lebih 7 tahun.
Dan akhirnya Bayu pun memutuskan untuk melakukan diversifikasi bisnis.
Seperti apa diversifikasi bisnisnya?
Nanti akan saya ajak Anda untuk melihat bisnis apa yang dibangun oleh Bayu selanjutnya.
Bulanan yang dimiliki Boys Toys mencapai 370 juta rupiah. Sejumlah atlet sepeda memang sudah merasakan kualitas dari jersey buatan Boys Toys.
Tidak hanya atlet dalam negeri, Boys Toys pun sudah merambah hingga ke luar negeri.
Seperti ke Singapura, Perancis, Jerman, hingga Republik Cek.
Salah satu atlet downhill andalan Republik Cek, Lukas Pikal misalnya.
Ia pun mengenakan baju Boys Toys.
Setelah berhasil dengan bisnis jersey,
Bayu pun melakukan diversifikasi bisnis.
Ia menambah gerai susu sebagai bagian dari unit bisnis barunya.
Diversifikasi bisnis sebenarnya bukan hal baru dalam urusan bisnis.
Bahasa simpelnya ialah tumpang sari.
Analoginya ialah seperti seorang petani yang menanam jagung.
Namun di sela-sela lahan yang tidak terpakai, mereka juga menanam kacang.
Berbicara mengenai diversifikasi kan.
Sebenarnya itu juga trik lama yang udah dilakukan ya.
Ibaratnya seperti petani jagung juga menanam kacang begitu kan.
Nah, ini kan juga Boys Toys telah sukses dengan main bisnisnya dari custom jersey.
Beralih ke milk bar.
Bukan beralih apa.
Juga ada ya, mengembangkan lagi ke build bar seperti itu.
Apa sih alasan dibalik itu?
Itu sebenarnya pemanfaatan lahan kita ya, lahan di depan.
Malah tadi sebelumnya di dalam gitu, tapi kita pindahkan keluar.
Agar customer nyaman datang ke sini.
Jadi nggak sekedar datang beli produk kita pulang gitu.
Enggak, kita pengen komunitas ngumpul di sini.
Oke, berarti mereka udah capek-capek minum susu, beli produknya juga belanja seperti itu ya. Sampai
Nah, terus kemudian dengan memulai sebuah bisnis ini kan bisa dikatakan cukup berbeda seperti itu ya.
Seperti apa sih permodalan awalnya dan sekarang apakah sudah bisa disapih?
Ini dari main bisnis. Pasti
Modal awal kita subsidi dari store-nya sendiri.
Tapi sekarang udah jalan setahun ini udah bisa berdiri sendiri.
Udah jauh lebih ini.
Udah bisa profit juga.
Kalau situasinya ini strategi banget.
ini pinggiran begini rame tempat nongkrongnya oke
Begini rame, tempat nongkrongnya oke, habis itu susunya enak banget, seger gitu.
Sebelum membuka Milk Bar, Bayu sempat memulai bisnis kedai kopi.
Namun karena banyaknya usaha sejenis, membuat ia berpikir untuk memberikan sesuatu yang berbeda, yaitu milk bar.

jadi kita sudah berpikir untuk membuatnya lebih baik
Kemarin pas kita pindah ke lokasi baru, kita survei dulu di sini, ternyata lebih dari 20 coffee shop yang udah ada di daerah sini gitu.
Dan kita rasa pasar udah sangat jenuh.
Nggak jenuh ya marketnya.
Coba sesuatu yang lain ya kepikirannya susu.
Maka kita rubah dari Bosolis Coffee ke Bosolis Milk Bar.
Pada saat itu emang belum ada pemain yang sama begitu di
Daerah.
sama sekali tidak ada
Di daerah sini Ada. Tidak ada.
Mungkin sekarang sudah diikutin sama putra presiden kita ya, buka.
Jauh dari sini bikin milk bar juga.
Oke, tapi berarti sudah meramaikan persaingan gitu ya? Betul.
Merasa takut gitu?
Enggak, sama sekali enggak.
Sama sekali nggak ada. Oke.
terus kan juga pasti targetnya berbeda dong
itu kan pasti targetnya lebih penyuka olahraga outdoor ya
bagaimana caranya supaya mungkin lebih banyak begitu orang tertarik juga dengan susu dan juga para penyuka olahraga outdoor itu juga mereka mungkin beralih juga gitu
Caranya supaya mungkin lebih banyak begitu orang tertarik juga dengan susu dan juga para penyuka olahraga outdoor itu juga mereka mungkin beralih juga gitu ke susu.
Kalau susu sih anggapnya pasar lebih luas sih Mas ya dibanding nggak cuman pasar kita.
Konsumen kita bukan dari sekedar orang yang belanja di sini juga.
Orang-orang yang lewat ini dengan sendiri juga melihat milk bar kita juga pasti banyak yang berhenti dan mampir gitu.
Selain kita juga promosi lewat sosial media juga gitu kan.
Apa sebenarnya tips yang bisa dibagikan untuk anak anak muda di luar sana yang ingin juga memulai berwirausaha?
Itu udah Mas sebutin sebelumnya tadi, kata yang tadinya udah.
Cukup itu. Itu semua ngalahin itu semua, segala masalah nantinya hilang dengan sendirinya dengan kata mulai.
Prosesnya dimulai dari sekarang, udah jatuh bangunnya ntar dirasain sendiri.
Krimnya udah nikmatin aja deh prosesnya.
Yang penting pokoknya langkah pertama dulu ya, dan langkah selanjutnya akan lahir sendiri ya. Ya, langkah pertama mulai gitu. Ya.